Selesai ibadah waktu itu, saya berdua istri, kemudian saya memanggil ketiga orang ini pada
Saat mereka datang, istri saya keluar, kemudian saya dudukkanlah mereka. Saya menyampaikan bahwa.
Saya minta tolong kamu harus sesuai dengan keterangan yang sudah ada dalam pemeriksaan.
Karena ini pasti akan dilakukan pemeriksaan oleh semua pihak. Tolong kamu bertahan itu sehingga nanti.
Richard juga bisa kita bantu untuk bahwa ini adalah peristiwa pembelaan diri, Yang Mulia.
Kemudian saya juga menjanjikan ke mereka bahwa saya akan bertanggung jawab kepada.
keluarga karena saya tidak bisa menjaga kemampuan mereka dan keluarga karena saya tidak bisa menjaga
Kalaupun ada hal-hal yang mengakibatkan misalnya Richard harus mengikuti proses hukum, termasuk.
Kuat dan Ricky yang mulia. Kalaupun memang saya disampaikan menjanjikan uang senilai itu pada.
Saat itu saya belum menjanjikan yang mulia. Mungkin penafsiran mereka bahwa nilai itu akan.
Saya berikan pada saat nanti kalau terjadi apa-apa yang mulia terkait dengan.
Minta untuk mempertahankan itu, Yang Mulia. Dari keterangan tiga
Terdakwa kemarin di persidangan, baik Saudara Richard, Saudara Ricky, dan Saudara Kuat.
Ma'ruf menerangkan bahwa saudara memberikan atau menjanjikan kepada mereka sejumlah uang.
Yakni kepada saudara Richard dijanjikan 1 miliar dan kepada Kuat Ma'ruf serta Ricky.
Mendapatkan 500 juta.
Itu mereka terangkan di persidangan ini. Kemungkinan janji senilai itu mungkin penafsiran dari mereka karena.
Saya menyampaikan bahwa akan menjamin keluarganya, yang penting bisa mempertahankan skenario, Yang Mulia.
Mempertahankan skenario ini, Yang Mulia. Ada amplop coklat masing-masing yang ditunjukkan walaupun tidak ditahu isinya, dan itulah.

tidak ditahu isinya dan itulah uang yang saudara janjikan kepada mereka saya sudah sampai